Ke informasi lain, mantan Menteri Kesehatan Siti Fadilah Supari menjalani sidang perdana.
Atas pengajuan permohonan peninjauan kembali.
Ia meminta PK atas vonis 4 tahun penjara dalam kasus korupsi pengadaan alat kesehatan di Kementerian Kesehatan.
Siti Fadilah saat ini mendekam di Rutan Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Hadir dalam sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Siti Fadilah dipidana setelah terbukti melakukan penunjukan langsung kepada PT Indofarma.
Untuk mengerjakan pengadaan alat kesehatan.
Untuk mengantisipasi kejadian luar biasa tahun 2005 dan 2007.
Ia disebut meminta kuasa pengguna anggaran dan Sekretaris Direktorat Jenderal Bina Pelayanan Medik Kemenkes.
Mulya Hasmi memilih PT Indofarma sebagai penyedia buffer stock.
Hal ini dibantah pihak Siti Fadilah yang mengajukan permohonan peninjauan kembali.
Dengan alasan terdapat novum atau temuan baru.
Itu yang kita ingin bantahkan, bahwasanya surat PL tersebut.
Adalah bukan inisiatif dari menteri.
Bukan inisiatif dari menteri.
Tapi memang adanya satu rekayasa yang sistematis dari bawah ke atas.
Sehingga Ibu Menteri itu tidak tahu apa-apa terhadap PL tersebut.